Dewan Pers akan menganalisa konten tabloid Indonesia Barokah yang disebut.
Menyudutkan pasangan calon presiden nomor urut 2 Prabowo Subianto.
Analisa Dewan Pers untuk memutuskan apakah tabloid Indonesia Barokah adalah produk jurnalistik.
Yang sesuai dengan kaidah kode etik.
Analisa dari Dewan Pers ini nantinya akan digunakan untuk melihat apakah tabloid ini akan dibawa ke ranah pidana.
Anggota Dewan Pers Jimmy Silalahi menyatakan saat ini Dewan Pers masih bekerja.
Menganalisa konten tabloid Indonesia Barokah.
Dari hasil pemeriksaan administratif, alamat redaksi tabloid Indonesia Barokah yang tercantum adalah alamat fiktif.
Tak hanya itu, dari analisa sementara, konten yang dibuat di tabloid Indonesia Barokah.
Bukanlah konten yang didapat dari hasil proses peliputan oleh tim lapangan.
Konten yang terdapat di tabloid Indonesia Barokah adalah data-data sekunder yang dicomot.
Berita-berita yang diambil dari berbagai portal.
Berita online tersebut kemudian dikompilasi dan diulas kembali.
Dari saya pribadi misalnya, saya melihat ini memang ada round up dari pemberitaan-pemberitaan yang ada.
Tadi benar yang sudah Bapak Ibu sampaikan semua.
Bahwa memang ada yang mengutip dari beberapa situs atau portal berita.
Kami tidak ingin menyebut namanya.
Tapi yang jelas ini adalah round up dari beberapa pemberitaan dicampur dengan beberapa opini.
Kemerdekaan pers itu sudah luar biasa kita pertahankan selama ini.
Tolong jangan jadikan pers itu sebagai senjata untuk bermain-main menjelang pemilu seperti ini.
Dan kasihan teman-teman kita yang sudah profesional, pers-pers ya.
Wartawan, media-media yang selama ini sudah profesional, kasihan.
Dan yang terakhir kepada masyarakat, kami menghimbau untuk sementara waktu ini.
Supaya tidak muncul kekhawatiran.
Sudahlah, fokus saja untuk menjadikan media-media mainstream.
Baik di tingkat daerah maupun di pusat.
Untuk menjadi referensi.
Daripada bingung ya, bingung mana memilah dan memilih media mana ini.
Besok akan datang lagi tabloid yang seperti ini ya.
Muncul lagi selebaran A, B, C.
Maka ide dan segala macam ya, kita coba untuk kumpulkan menjadi satu.
Hal yang positif, tapi kami himbau kepada masyarakat.
Agar tetap fokus saja dulu sementara waktu menjelang pemilu ini.
Kepada media-media yang terpercaya baik di tingkat daerah maupun di tingkat pusat.